Ke informasi selanjutnya, Otoritas Jasa Keuangan akan mengupayakan.
Suku bunga kredit perbankan bisa lebih rendah daripada saat ini.
Ini berita baik ya buat Anda yang merupakan debitur bank.
Ataupun mencicil dana ke bank ya.
Ketua Dewan Komisioner OJK terpilih Wimboh Santoso mengatakan.
Suku bunga perbankan bisa lebih murah dengan strategi khusus.
Yang tidak mendistorsi pasar keuangan.
OJK akan berkoordinasi serta bersinergi dengan Bank Indonesia dan pemerintah.
Hal ini dilakukan agar sasaran pemerintah bisa tercapai.
Dan industri keuangan tetap sehat serta melakukan pelayanan yang baik.